Tuh. Nah, ini Jumianto hantem.
Aksi koboi tiga orang tak dikenal yang menganiaya seorang juru parkir Pasar Baru Kota Bekasi, Jawa Barat.
Terekam kamera pengawas.
Dari rekaman video CCTV, korban yang sedang bertugas tiba-tiba saja dipukul oleh salah satu pelaku.
Rekan korban yang mencoba melerai aksi keributan itu pun justru mendapat todongan pistol dari pelaku lainnya. Yang bawa pistol nih, yang pakai celana pendek, pakai topi, baju hitam.
Video peristiwa yang terjadi pada Kamis lalu ini pun viral di media sosial.
Petugas keamanan pasar menjelaskan, tiga orang tersebut menyerang petugas parkir tanpa alasan yang jelas.
Pasalnya, ketiga pelaku tersebut mencari orang yang tidak bekerja di lingkungan Pasar Baru.
Terus karena memang sebelumnya ada pertikaian di luar yang kita nggak tahu permasalahannya apa.
Sehingga embed ke area tempat kerja kita di Pasar Baru.
Sehingga ada dari anggota kita divisi parkir.
Yang kena pukul.
Belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian karena kasusnya masih dalam pengembangan.
Namun dari informasi yang didapat, dua orang pelaku sudah berhasil diamankan.
Kasusnya kini dalam penanganan Polsek Bekasi Timur dan Polres Metro Bekasi Kota.
Beberapa orang meluapkan amarah mereka dengan merusak kaca.
mobil ini menyebabkan kematian
Mobil ini menjadi sasaran amuk massa lantaran melarikan diri.
Usai menabrak pengendara motor di Jalan Cipete Raya Cilandak, Jakarta Selatan pada Sabtu siang.
Kekesalan warga semakin bertambah saat melihat sopir minibus berusaha kabur.
Sebelumnya minibus ini menabrak pengendara motor di Jalan Jeruk Purut, Pasar Minggu.
Mobil tetap tancap gas dan langsung dikejar warga.
Pengejaran baru berhenti setelah mobil menabrak pengendara motor lain di Jalan Cipete Raya.
Ada sesama Gojek nguber dia.
Ya kan, katanya tabrak, tabrak lagi, tabrak lagi. Sedangkan saya pengen pulang ini dia lawan arah.
Saya pengen ditabrak, saya ngindar jatuh.
Ya kan, saya Uber, kena di lampu merah Pasar Inpres.
Warga membawa supir minibus ke Polsek Cilandak.
Sementara korban kecelakaan menderita luka ringan dan dibawa ke puskesmas terdekat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.